Kalau Lebaran nanti kita pakai seragam, bagaimana?
Ampun deh kamu, Kum. Kum, ada aja sih caranya untuk ngabis-ngabisin kas RW.
Kamu kenapa sih, Dang? Itu kan uang warga, kenapa kamu yang pusing?
Iya kum, bener itu uang warga.
Kamu setuju nggak kalau kita bikin seragam?
Saya kerja sehari aja itu perlu istirahat, Kang Dadang.
Emangnya mau cukur di mana?
Jangan ribut.
Terus saya ini teh nggak percaya kamu teh lebih cantik dari fotonya.
Nanti kalau ketemu yang lebih cantik pasti lupa sama Cici.
Aa teh nggak begitu atuh cantik.
Sampai sekarang aja Aa teh seneng lihat wajah kamu.
Wajah kamu tuh gak ngebosenin.
Tadi malam sebelum tidur, Ate pandangin foto kamu terus.
Malamnya mimpi buruk, A.
Ya enggak atuh cantik.
Aa teh berhayal.
Seandainya Aa punya istri cantik seperti kamu, indah bener hidupnya Aa.
Kirain teh semalam Aa beneran mau dateng.
Ah, emang sengaja nggak datang.
Kenapa emangnya, A?
Takut ketahuan pacarnya ya?
Aa teh sengaja.
Karena pengen tahu kamu nungguin Aa atau enggak.
Ternyata nungguin ya.
Ih, Aceng.
Sabtu kamu teh ada acara nggak?
Kenapa emangnya, A?
Kita jalan yuk.
Ya belum tahu sih, nanti kita rencanain ke mananya.
Nanti Aceh nggak datang lagi.
Ya pasti datang atuh cantik.
Kan Aa udah tahu kamu pasti nungguin Aa.
Jam berapa, A?
Sekitar habis maghrib aja ya.
Aa teh harus nganterin Bro Sain.
Cici juga mau lanjut dagang lagi, A.
Mang.

Semuanya 15.000, Kang.
Atau nuhun ya, Kak.
Duluan ya cantiknya.
Waalaikumsalam, Rosain.
Nah, jalan ya.
Kalau Lebaran nanti kita pakai seragam, bagaimana?
Ampun deh kamu, Kum. Kum.
Ada aja sih caranya untuk ngabis-ngabisin kas RW.
Kamu kenapa sih, Dang? Itu kan uang warga, kenapa kamu yang pusing?
Iya kum, bener. Itu uang warga.
Kamu setuju nggak kalau kita bikin sanggar?
Ya percuma kalau saya setuju, Kum.
Kan bukan kita yang bikin.
Ya kamu tanya aja sama orang itu atukum.
Nanti seragamnya kita bawa.

Saya mau tanya ya, kenapa sih Lebaran itu bajunya harus sama sama yang lain?
Nanti nggak ketahuan dong mana yang mahal, mana yang murah.
Ih, saya mah kalau Lebaran suruh pakai baju sama sama kalian, saya nggak mau.
Kamu itu kok senang sekali pamer sih, Dang?
Kelebihan kita itu harus bermanfaat bagi orang lain.
Kan kamu sendiri yang ngomong, ya kan?
Pamer, apa manfaatnya?
Pamer itu ada manfaatnya. Manfaatnya adalah.
Supaya orang lain termotivasi menjadi lebih kaya.
Kalau orang lain menjadi lebih kaya, saya jadi lebih termotivasi.
Untuk lebih kaya lagi, supaya tidak kesusul.
Puasa dulu atau Lebaran dulu sih, Kum?
Jangan didengerin, Doi.
Bukan didengerin atukum, tapi kedengeran.
Puasa dulu baru Lebaran.
Iya Doi, seperti biasa. Dari dulu sampai kiamat ya gitu-gitu aja. Nggak berubah-berubah, Doi.
Ya kenapa udah diomongin lebarannya tukang dadang, kan puasanya aja belum.
jangan mewarisi wawasi doi
Dede, kalau urusan tanah.
Biar Encuy aja yang ngerjain.
Gak apa-apa cuy, lagian itu udah mau beres kok.
Cuy, kalau kamu lagi berdua sama emak, biasanya teh ngomongin apa?
Namanya juga nenek-nenek yang ngomongin Dede atuh.
Apa Dedeh bahagia?
Ah, yang bener cuy.
Ya tuh masa cuy disuruh bohong.
Iya, Ma Bos.
Nanti kalau emak ngomongin tentang Dede, jangan lupa kasih tahu Dede ya.
Iya, Pak Bos.
Daripada ngobrol di situ, mending antar emak jalan-jalan.
Siap, Mak Bos.
Antar emak ke rumah Encin.
Siap, Mak Bos.
Durirang aduh duraring, duraring ma, aduh duraring, durirang aduh duraring.
Bos Idan ke mana ya?
Udah habis lagi kali duitnya, Tang.
Masa sudah habis? Kan baru narik kemarin.
Mungkin lagi berhemat biar bisa jadi bosnya lebih lama.
Tunggu, Kang Asep.
Makasih ya, Kang.
Sebentar ya, Kang, saya beberes dulu.
Loh, motor si Tatang ke mana?
Udah gak kuat beli bensin kali, Ip.
Bisa saja kamu dong.